Suasana duka menyelimuti prosesi pemakaman Dealova Rahmadani.
Bocah 6 tahun di tempat pemakaman umum Prigi, Tangerang Selatan pada Senin.
Dealova meninggal pada Minggu malam.
Ketika itu korban sedang asik bermain di gerai telepon genggam.
Yang terletak di samping gerai dagangan orang tua korban.
Tiba-tiba korban terjatuh dan tidak sadarkan diri.
Korban sempat dilarikan ke rumah sakit namun menghembuskan nafas terakhirnya.
Setelah 1 jam perawatan.
Dari hasil penyelidikan sementara, polisi pada Senin siang mengatakan
Korban diduga meninggal akibat tersengat listrik.
Usai menyentuh bagian bawah etalase yang terdapat kabel yang terkelupas.
Peristiwa ini pun sudah diselesaikan secara kekeluargaan.
Vincentia Tamonop, warga desa Oinlasi, Kecamatan Amanatun Selatan,
Meninggal dunia di ruang perawatan Rumah Sakit Umum Daerah Timur Tengah Selatan.
Sabtu lalu setelah selang tabung oksigennya terbakar.
Korban yang dirawat dengan diagnosa sakit sesak napas ini.
Menderita luka bakar di bagian wajah.
Sebelum kejadian, suami korban mengaku telah berulang kali meminta perawat.
Untuk memperhatikan tekanan oksigen pada tabung biru yang digunakan istrinya.
Namun tak pernah ditanggapi.
Tiba-tiba saja habis.
Su muncul di dia punya masker.
masker oksigen yang ada di dia punya mulut.
Nah, sa ju panik tambah panik.
Karena beta pu istri ini su sesak napas parah na.
Jadi beta langsung cabut sa, tarik dari dia punya muka.
Menduga kuat istrinya meninggal karena kelalaian petugas, suami korban.
Pun langsung membuat laporan polisi.
Menanggapi tuduhan dan laporan keluarga pasien,
Pihak rumah sakit mengaku telah melakukan seluruh prosedur.
Sesuai dengan kondisi pasien.
Pihak rumah sakit bahkan mencurigai asal api.
Yang menyebabkan kantong oksigen terbakar.
Saya menekan bahwa bukan tabung yang terbakar.
Tetapi masker, balon masker itu yang terbakar.
Itu terletak di lantai dan tidak dilaporkan.
Kemudian ditanyakan oleh petugas, kenapa terbakar?
Kenapa letaknya di lantai?
Kami masih mendalami penyebab dari balon NRBM yang terbakar.
Kasus ini masih dalam penanganan polisi setempat.
Keluarga korban mendesak polisi untuk melakukan otopsi.
Untuk memastikan penyebab kematian korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.